Konferensi tingkat tinggi G20 dengan Indonesia sebagai presidensi.
Akan diselenggarakan di Bali pada tanggal 15 hingga 16 November 2022 mendatang.
Berbagai persiapan dilakukan oleh panitia untuk menjamin kelancaran acara tersebut.
Termasuk bagi media.
Berbagai persiapan penyelenggaraan KTT G20 yang akan diselenggarakan di Bali International Convention Center.
Nusa Dua Bali terus dilaksanakan.
Salah satunya adalah fasilitas bagi berbagai media, dalam dan luar negeri.
Yang akan meliput pertemuan ke-17 pemimpin negara anggota kelompok G20 ini.
Kementerian Komunikasi dan Informatika akan menyediakan media center.
Yang akan beroperasi sejak tanggal 13 hingga 17 November 2021.
Berbagai fasilitas akan disediakan pada media center berkapasitas 1.500 orang tersebut. Dan habitat Atau tipe yang
Fasilitasnya terdiri dari
Jadi kita menyiapkan internet dengan kecepatan tinggi.
Di antaranya ruang konferensi pers berkapasitas 443 orang.
Lengkap dengan penerjemah dalam lima bahasa.
Ruang kantor dan booth media partner.
Stand up position lengkap dengan fasilitas live streaming.
Serta berbagai fasilitas lain yang akan memudahkan dan membuat nyaman pekerjaan awak media. dengan penerjemah dalam lima bahasa.
Istilahnya apa ya, masih showcase barangkali begitu ya, showcase 5G.
Jadi di seluruh areal event itu memang kita rencanakan 5G.
Tapi sifatnya masih showcase begitu.
Para wartawan yang hendak meliput KTT tersebut.
Dapat mendaftarkan dirinya secara online.
Sejak tanggal 5 September hingga 10 Oktober mendatang.